Ada surat yang kita kirim oleh Kepala Sekretariat.
Jadi nanti kepala sekretariat bertanya saja Pak Adi, surat yang mau dikirim itu apa isinya. Ya.
Dan suratnya tertutup nanti, biar nanti sampai dulu ke alamatnya ya.
Ya nanti dilihat, karena yang memberikan tanggapan ke Pak Budiman udah cukup banyak.
Bahkan saya bertanya, kemarin kami mengadakan pelatihan buat anak-anak milenial.
Saya bertanya, menurut kalian gimana Pak Budiman?
Mereka menjawab, udah Pak, Pak Sekjen.
Udah Pak Budiman ini kan seperti punya pacar baru.
Jadi biar asik dengan pacarnya.
3 bulan nanti akan ketahuan bagaimana pacar baru.